RCTI kembali menggelar Anugerah Seputar Indonesia. Tahun ini kami memilih
Kebanggaan bersama milik bangsa. Dari 8 kategori, salah satu adalah Bintang Arena. Bapak. Bapak. Olahraga yang membawa harum Indonesia di dunia. Bapak. Berikut adalah profil Lindswell Kwok, atlet wushu yang menorehkan prestasi di tingkat internasional. Bapak ngapain tidur di sini? Kan jagain kamu.
Kalau kamu ketakutan.
Kan Bapak ada di depan, kamu tinggal bangunin Bapak.
Kalau misalnya kamu mau kamar mandi atau kamu mau ngapain.
Bapak jagain kamu.
Gimana kalau Kang Bos teh tinggal di Ciraos?
Biar encuy yang.
Ngurus semua kebun.
Lari tidak akan menyelesaikan masalah, Ucuy.
Itu kan tanah saya.
Kalau saya teh nggak mau jual.
Saya nggak salah apa-apa.
Kewajiban kita itu mempertahankan apa yang sudah menjadi milik kita.
Ah, Kang Bos gak takut sama ancaman Mang Dasep?
Tapi bagaimanapun juga.
Saya tetap tidak mau menjual.
Itu tanah saya.
Saya akan mempertahankan itu, Ucuy.
Sebelum mereka nyolek Kang Bos.
Mereka teh harus lewatin dulu encuy.
Memangnya Ucuy berani?
Berani atuh Kang Bos.
Kalau berdua sama Kang Bos.
Cuy.
Makasih banyak ya.
Orang pintar teh banyak.
Tapi orang setia itu sulit.
Bagaimana dengan Mimin?
Baik, nah jadi belok ka Mimin atuh.
Ibu teh lagi mikir bagaimana caranya menyadarkan bapak kamu.
Bapak teh berubah, Bu.
Asih juga malu.
Bapak.
Memeras orang.

Orang teh jadi pada takut sama kita.
Orang orang juga pada tahu, Bu.
Bagaimana kita dinafkahi?
Teh malah memihak pada para pendatang yang gak pernah dia kenal sebelumnya.
Bahkan menggusur orang-orang yang pernah jadi sahabat Bapak.
Supaya orang-orang sini teh bisa kerja jadi buruh pabrik tanpa tes.
jadi tukang parkir tanpa tes
Tanpa tes.
Kita lahir di sini.
Tapi kita teh gak punya apa-apa lagi.
Bapak kerja keras sekuat tenaga.
Hanya untuk membuat diri dan keluarganya sendiri tergusur.

Lampunya dimatiin aja lah, Pi.
Gak enak tidurnya kalau lampunya nyala.
Gak usah lah.
Papi teh sengaja nyalain lampu biar kamu gak takut.
Ya ampun, Pi.
Terus ngomong berapa kali.
Kalau Edward tuh gak takut, Pi.
Gak enak kalau tidur lampunya nyala.
Ya, udah malam, tidur ya, tidur ya.
Jeniper nanti ikutan nangis.
Papa seneng Jennifer ketemu.
Papa gak mau kehilangan Jennifer.
Artis pendatang baru menabrak taksi di depan Istana Merdeka, Jakarta. Berisik. Pemirsa, untuk kelima kalinya redaksi Seputar Indonesia RCTI kembali menggelar Anugerah Seputar Indonesia. Tahun ini kami memilih
Kebanggaan bersama milik bangsa. Dari 8 kategori, salah satu kategori adalah Bintang Arena. Bapak, Bapak, Bapak. Ditujukan bagi atlet olahraga yang membawa harum nama Indonesia di dunia. Dan berikut adalah profil Lindswell Kwok, atlet wushu yang menorehkan prestasi di tingkat internasional. Bapak ngapain tidur di sini? Muda dan sukses jadi protagonista. Kan jagain kamu.
Kalau kamu ketakutan.
Kan Bapak ada di depan.
Kamu tinggal bangunin bapak.
Kalau misalnya kamu mau kamar mandi.
Atau kamu mau ngapain?
Bapak jagain kamu.
Sampai jumpa.